Sekarang makan obatnya.
Saya bukan yang paling tua.
Tapi saya kan posisinya paling senior dibanding yang lain.
Terus saya juga sobat kamu.
Terus saya gak dinaikin pangkatnya?
Kita nanti satu persatu bakal nyusul Maman Suherman, Kang Bahar, Dik Dik, Firman Syahpitra.
Kita semua tahu waktunya pasti.
Pasti bakal sampai juga.
Tapi kita nggak tahu masing-masing schedule-nya kapan.
Untung kamu hebat.
Dikeroyok banyak orang, cuma masuk rumah sakit.
Nggak sampai masuk kuburan.
Saya harus kehilangan teman baik juga.
Saya bukan hebat.
Biar ibadahnya masih kacau balau.
Saya masih disayang Tuhan.
Sekarang masih mau kacau balau?
Udah mau tertib?
Masih mau nakal?
Mau jadi anak baik?
Yang lain. Terus saya juga sobat kamu. Terus saya gak dinaikin pangkatnya?
Pangkat saya apa. Kamu kan di antara yang lain posisinya paling.
Wakilnya. Oke. Mantap. Nanti saya bilang ke Bang Edi. Gak usah bilang ke Bang Edi. Kamu aja yang ngangkat. Apa pun pangkat saya yang kamu

Terminal. Selain saya, Mang Uu sama Bohim, ada anak ingusan yang ikut cari makan di sini. Bubun. Waktu Kang
Bubun tetap tinggal di sini. Dia yang mengambil alih posisi Kang Gobang. Dia nggak.
Yang mau apa aja, yang merasa bisa apa aja. Waktu ada masalah, dia melibatkan Darman. Darman jadi senjata makan tuan. Bubun.